Harga tiket leg pertama final Piala AFF 2016 antara Indonesia dan juga Thailand di Stadion Pakansari Bogor naik dibanding saat semifinal kemarin.
Namun PSSI akan menyumbangkan sebagian hasil penjualan tiket untuk korban bencana yang ada di Aceh.
PSSI telah merilis daftar harga tiket leg pertama final Piala AFF 2016 di Stadion Pakansari Bogor.
Panitia menyiapkan 27.000 lembar tiket untuk duel Indonesia kontra Thailand 14 Desember nanti.
Jumlah itu sama dengan pertandingan leg pertama semifinal saat Indonesia mengalahkan Vietnam 2-1.
Perbedaannya ada di harga tiket. Kali ini untuk kategori 1 Rp500.000 naik Rp200.000 dari semifinal.
Lalu kategori 2 seharga Rp300.000 dari sebelumnya Rp200.000.
Sementara kategori 3 tidak mengalami perubahan, tetap Rp100.000.
Menurut PSSI, 50 ribu dari tiap penjualan tiket akan disumbangkan untuk korban bencana gempa bumi di Pidie Jaya, Aceh.
Penjualan tiket tetap dengan dua mekanisme, online dan offline.
Khusus untuk offline hanya menjual kategori 3 berjumlah 15.000 lembar dan mulai dijual 13 Desember berbarengan dengan pengumuman lokasi penjualan.
Sementara untuk mekanisme online mulai dijual 11 Desember dengan jumlah sekitar 12.000 tiket.
Avandi Wiradinata,
CNN Indonesia.